Meski berawal dari sebuah bentuk perlawanan, seni mural kini berkembang menjadi suatu ekspresi yang juga bisa memperindah kota.
Di Bandung, Jawa Barat terdapat komunitas mural yang sudah mewarnai dinding-dinding kota sejak 2016 lalu.
Dan di masa pandemi ini mereka terus berkarya.
Dinding-dinding di kawasan Taman Saparua Bandung yang berada di sekitaran 750 meter dari Gedung Sate.
Tadinya merupakan dinding-dinding kosong.
Namun oleh komunitas mural Bandung, bidang-bidang itu digambar dan diwarnai dengan cat.
Mereka mendesain mural untuk 7 dinding yang terpisah dengan tema yang berbeda.
Namun semuanya disesuaikan dengan semangat yang ada di kawasan Saparua.
Di antaranya olahraga dan musik, juga tema lainnya seperti flora dan fauna di Jawa Barat.
Mural ini dikerjakan 40 anggota komunitas selama 4 hari.
Mulai dari tanggal 8 hingga 11 Oktober dan menghabiskan lebih dari 500 liter cat.
Salah satu pemural yang terlibat adalah.
Alga Indria. Profesi sehari-hari bapak dua anak yang berusia 43 tahun ini adalah seorang desainer di biro desain miliknya sendiri.
Alga yang juga merupakan vokalis band The Panas Dalam Band yang di antaranya mengisi soundtrack film Dilan.
Bekerja di bidang desain membuat Alga sering menggambar.
Baik secara langsung menggunakan tangan maupun digital.
Namun yang membedakannya dengan menggambar mural baginya adalah.
Selain medianya lebih besar, juga karena ide yang dituangkan merupakan hasil kolaborasi.
Dan dikerjakan pun secara bersama.
Keterlibatannya dalam pembuatan mural dimulai pada 2003 ketika Alga masih menjadi mahasiswa Fakultas Seni Rupa dan Desain ITB.
Pada 2016, Alga terlibat lagi dalam pembuatan mural di Kota Bandung yang melibatkan 1.000 relawan.
Dan ketika itu dia menggagas komunitas mural Bandung.
Membuat mural bagi Alga adalah menerjemahkan secara visual berbagai persoalan yang dihadapi oleh warga.
Dan kepuasan dalam membuat mural adalah ketika mural yang dibuatnya diapresiasi oleh warga.
Yang paling perlu adalah latihan sebetulnya.
Makin sering, makin sering, makin sering, mental kita makin kuat, fisik kita makin biasa gitu.
Jadi latihan bagaimanapun frekuensi ngegambar, jam terbang ya, jam terbang itu akan membuat kita lebih siap menghadapi bidang-bidang besar.
Seniman lain yang terlibat dalam pembuatan mural di Taman Saparua Bandung adalah Ibe Yuniarti.
Sejak 2009, Ibe yang juga guru SMP Negeri 2 di Kecamatan Batu Jajar, Kabupaten Bandung Barat.
Selain itu, eBay juga mendirikan Batu Jajar
Care, sebuah komunitas yang membantu pelajar-pelajar yang kurang mampu.
Ibu dua anak berusia 45 tahun ini terlibat dengan mural sejak awal komunitas mural Bandung berdiri pada 2016.
Alasan Ibey menjadi seorang pemural adalah dia ingin mengubah anggapan bahwa seni hanya dapat dilihat di dalam galeri dan dinikmati oleh kalangan tertentu.
Tapi baginya, seni adalah untuk semua orang.
Karena itu juga dalam membuat mural, Ibe selalu membuat gambar-gambar yang mudah dipahami dan yang ceria dengan penuh warna.
Menjadi pemural telah membawa Ibey ke berbagai daerah dan bertemu dengan berbagai macam warga.
Ketika mural ini masuk di wilayah tatanan yang paling mendasar sampai masuk ke gang, mereka bisa menikmati, mereka bisa berempati dan merasakan bahwa ini yang disebut dengan apresiasi langsung.
Ada keterlibatan, ada bonding dari seniman, artisnya gitu ya dengan masyarakat. Terus ada komunikasi kan keren banget gitu ya.
Perkembangan mural di Indonesia menurut Ketua Forum Studi Kebudayaan Fakultas Seni Rupa dan Desain Institut Teknologi Bandung,
Acep Iwan Saidi, tumbuh sejak masa perjuangan revolusi, meskipun ketika itu masih didominasi dengan kata-kata ketimbang visual.
Namun mural pada masa kini hadir sebagai ekspresi budaya perkotaan yang dapat memperindah kota.
Dan karena berada di ruang publik, mural yang baik adalah mural yang pesannya dapat diterima oleh berbagai lapisan masyarakat.
itu bisa menjadi pembelajaran yang juga apa namanya
Itu bisa menjadi pembelajaran yang juga
itu bisa menjadi pembelajaran yang juga apa namanya
Memperhatikan persoalan keindahan gitu ya.
Jadi satu cara mendidik masyarakat dengan kehalusan ya, kelembutan. Saya kira itu.
Jadi mural apa pun menurut saya dia harus memenuhi syarat keindahan itu.
Semakin banyak dan berkualitas mural di suatu kota, lanjut Acep, bisa mencerminkan tingkat pemahaman seni visual suatu masyarakat.
Mural dapat diartikan tidak hanya sebagai bentuk ekspresi pembuatnya, tapi juga suatu cara berkomunikasi.
Suatu sikap bagaimana warga menyikapi berbagai persoalan yang ada di sekitarnya dan diungkapkan melalui bahasa visual. Wilam Nasution, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.